Ketua Umum PSSI Muhammad Iriawan memastikan PSSI akan mengajukan protes resmi kepada Federasi Sepak Bola Asia Tenggara atau AFF.
Oke. Tapi kalau udah paling pendek, nah itu mengkhawatirkan atau signal.
Infrastruktur stadionnya itu yang terbaik saat ini.
Saya juga bertanggung jawab sama anak cucu saya.
Nah, 30 kali 10 menit itu kan 300 ya, 300.
Ya pas lagi high schoolnya kan berarti.
Coach siapa namanya Tan tadi lengkapnya?
Jadi sebenarnya komponen selengkap ini, satu cobek ini.
Nah, apakah artinya semua kegiatan ini akhirnya berangsur langsung normal lagi di sana sebetulnya, Mbak?
yang menggunakan knalpot racing dalam sekali razia.
Bisa jadi ya salah satu kemungkinan adalah tidak menggunakan PEG-EG.
Ternyata kita mau pesan lalap itu nambah 10.000 lagi.
Dan ini yang masih menjadi PR-nya adalah feeder-feeder atau kendaraan penghubung untuk ke stasiun LRT.
Kuliner nikmat lain datang dari Cepogo Boyolali, Jawa Tengah.
Kalau belajar pengalaman dari debat capres yang perdana yang tanggal 12.
Untuk jadi tuan rumahnya nggak bisa.
Harapan kami semoga siaran ini dapat bermanfaat dan menjadi berkat bagi Anda semuanya.
Bedakan dengan uji material yang meminta supaya ada perubahan substansi.
Terdapat 42 tahap dalam pembuatan selai kain tenun ikat Sumba.
Akibatnya, tidak sedikit para pemilik kendaraan pribadi yang memutuskan untuk parkir di area badan jalan.
Ini sulit dipercaya, tapi ini fakta.
Junet sendiri sudah menekuni dunia penangkaran burung merpati selama lebih dari 20 tahun.
Hal ini membuat musim kemarau berpeluang lebih lama dan lebih kering dari biasanya.
Hotel karantina terpilih berdasarkan beberapa kriteria, di antaranya.
Eh, bukannya 28 ya? Bu, 28 ya? Ini 28.
Tentu kita memberikan atensi yang luar biasa kepada para korban ya, kita prihatin dengan tindakan perundungan.
Nasi menir saya sudah datang.
Jadi per dapil itu kurang lebih ada 700 sampai 800 responden.
Untuk jam itu dimulai dari tanggal 4.30, dari jam 4.30, setengah lima.
Kita akan terus bersama dengan the people of the Palestine.
Ya itu hompimpa aja kali, nggak usah balap, capek.
Ini Pak, kenapa olahraganya nggak pakai alas kaki, Pak?
Karena kalau sampai busuk, maka telur yang dihasilkan dinamakan telur dingin.
Selama hampir 2 tahun ini belum ada keputusannya, tapi kalau dari paparan pemerintah.
Tapi pagi ini kita tuh dapat rezeki luar biasa ya.
Sedikitnya 320 kubik sampah yang sempat menumpuk juga telah dibersihkan.
Dan yang paling menarik, yang paling menarik.
Jadi kami ambil dari filosofi budaya kami orang Sumba.
Bagi Anda yang gemar thrifting atau hobi berbelanja barang bekas.
Yang dikeluarkan oleh organisasi riset data PlayScore.